Berbicara soal miliarder, siapa yang tidak mau jadi miliarder atau milioner?
Tidak banyak miliarder di dunia, namun siapa sangka angka kekayaan 100 orang miliarder teratas di dunia.
Ini bisa mengalahkan jumlah pendapatan satu negara terkaya di dunia dalam satu tahun.
Para miliarder asalnya datang dari Tiongkok dan Amerika Serikat ini memang mendominasi daftar orang terkaya dunia.
Dan untuk mendapatkan gelar miliarder tersebut tentulah tidak mudah.
Ada yang mencapainya dalam waktu singkat, ada juga yang butuh puluhan tahun untuk mengantongi miliar dolar pertama mereka.
Siapa saja mereka dan berapa lama waktu yang mereka butuhkan untuk jadi milioner atau miliarder.
Kami mengulasnya untuk Anda dalam penyumbang kekayaan miliarder dunia berikut ini.
Kita lihat terlebih dahulu sektor-sektor apa yang kemudian menyumbang pundi-pundi dolar.
Bagi para pengusaha yang ada di Amerika Serikat dan juga Tiongkok, ini dua negara yang mendominasi 10 peringkat atas orang-orang yang terkaya di dunia begitu.
Pertama ada telekomunikasi, kemudian juga ada teknologi, tambang.
Kemudian real estate dan juga otomotif.
Ini adalah sektor-sektor yang diambil oleh para miliarder tersebut, kemudian menyebabkan mereka menjadi orang-orang yang mendapatkan pundi-pundi dolar dengan mudah.
Begitu ya, tidak sangat mudah, tapi ada waktunya bertahun-tahun.
Ini waktunya. Kita lihat mereka yang bergerak di sektor teknologi atau miliarder yang bergerak di sektor telekomunikasi.
Ini butuh waktu 3 tahun untuk rata-rata mendapatkan miliar dolar pertama mereka.
Kemudian untuk sektor teknologi, rata-rata pengusaha atau miliarder yang bermain di sektor teknologi ini rata-rata membutuhkan waktu 4,8 tahun untuk mengantongi 1 miliar dolar pertama mereka.
Kemudian untuk sektor tambang butuh waktu 5,2 tahun, real estate 5,8 tahun, otomotif 7,5 tahun.
Ini data yang kami dapatkan dari Slotsia begitu ya, ini sudah dikurasi begitu dan diambil rata-ratanya, kemudian keluarlah angka-angka ini.
namun memang berdasarkan data yang kami dapatkan kita tidak bisa mengambil data data yang kita dapatkan dari data data kita

Jadi memang tidak mudah harus jatuh terlebih dahulu, namun jatuh tersebut menyebabkan mereka bangkit lagi dan kemudian menjadi miliarder atau orang-orang terkaya di dunia.
Begitu. Kita lihat selanjutnya, kita perkembangan miliarder dunia dari tahun 2016 sampai 2019.
Di sini data yang kami kurasi ini pada tahun 2016 ternyata di dunia ada 1.810 miliarder dengan total kekayaan mencapai 505 miliar dolar Amerika.
Selanjutnya untuk tahun 2017 ternyata terus naik begitu, sudah ada 2.043 miliarder di dunia dengan total akumulasi kekayaan mereka 612 miliar dolar Amerika Serikat.
Kemudian 2018 ada 2.208 miliarder.
Di seluruh dunia. Ini dengan total akumulasi kekayaan miliarder tersebut 744 miliar dolar Amerika Serikat.
Dan 2019 tidak terlalu naik, tidak terlalu banyak begitu ya, masih stagnan.
Ini tetap berada di angka 2.208 miliarder atau dengan total akumulasi kekayaan 744 miliar dolar Amerika Serikat begitu.
Berbicara soal miliarder, ini sangat menarik.
Ada 100 orang, rata-rata 100 miliar atau maksud saya 100 orang miliarder.
Di dunia begitu ya. Sudah dikurasi, ini memiliki penghasilan kalau 100 orang miliarder, 100 orang miliuner begitu ya.
Ini dikurasi mereka bisa mendapatkan sekitar 2,7 triliun dolar Amerika Serikat.
Ini artinya sama dengan 38 ribu triliun rupiah.
Jadi 100 orang milioner yang ada di dunia ini.
Jika di rata-rata pendapatannya diakumulasikan begitu ya, bukan rata-rata.
Tapi diakumulasikan jumlah harta kekayaan mereka sebesar 38 ribu triliun rupiah.
Ini sama dengan 2,5 kali PDB Indonesia begitu.
Jadi luar biasa penduduk Indonesia 270 juta begitu.
PDB kita sebesar 14.000 triliun. Begitu.
Tapi tetap masih kalah ya dengan akumulasi total kekayaan dari 100 orang miliarder yang ada di seluruh dunia.
Untuk membayar utang Indonesia, utang kita saat ini, utang luar negeri kita ya, ada di sekitar 4.000 triliun rupiah.
Nah, jadi memang luar biasa.
Ada 100 orang miliarder saja ini sudah bisa menyaingi angka 270 juta orang Indonesia.
Dan juga pastinya ini membayar utang luar negeri Indonesia yang sudah dicicil selama bertahun-tahun begitu.
Kita lihat selanjutnya ini adalah miliarder miliarder miliarder dunia.
Kami kurasi dari Asia dan juga dunia.
Dari Asia ini dia.
Orang teratas miliarder dari Asia yang kemudian menjadi top milioner yang ada di Asia.
Ada Ma Huateng, Jack Ma, Hui Ka Yan, Li Ka-shing, dan juga Le Xiaoqi.
Kita lihat ini adalah waktu yang mereka perlukan yang dalam box merah ini ya.
Ini adalah waktu yang mereka perlukan kemudian untuk menjadi seorang miliarder atau milioner begitu.
Untuk Ma Huateng ini dia adalah pendiri Tencent.
Kita sama-sama tahu ini Tencent adalah.
Perusahaan teknologi di balik WeChat.
Nah, dia butuh waktu 3 tahun untuk kemudian menjadi seorang miliarder.
Kemudian kita lihat selanjutnya ada Jack Ma.
Siapa tidak tahu Jack Ma, ini adalah konglomerat di balik Alibaba Group.
Alibaba Group begitu.
Yang sama-sama kita tahu sudah banyak sekali investasi-investasi yang dilakukan Alibaba Group.
Terutama juga ada juga di Indonesia yang juga sudah disasar oleh Jack Ma.
Jack Ma, kita lihat sekarang total kekayaannya ini dalam miliar dolar Amerika Serikat, 37,3 miliar dolar Amerika Serikat.
Kemudian juga ada Hulkayan.
Ini asal dari Tiongkok juga.
Hulkayan ini punya total investasi atau total jumlah kekayaan dirinya sendiri 36,2 miliar dolar Amerika Serikat.
Dia adalah konglomerat real estate di Tiongkok.
Nama perusahaannya adalah Evergrande.
Evergrande ini salah satu perusahaan properti yang bermain cukup besar di Tiongkok.
Dan kemudian menyebabkan Hulkayan ini menjadi miliarder dunia lima teratas di Asia.
Selanjutnya ada nama Li Ka-shing yang butuh waktu 8 tahun untuk mendapatkan miliar pertamanya.
Dengan sekarang total kekayaannya sudah 31,7 miliar dolar Amerika Serikat.
Ini adalah orang di balik Cheung Kong Holdings di Tiongkok juga begitu.
Selanjutnya kita punya Lee Xiaoqi.
Butuh waktu tidak terlalu lama, hanya waktu 2 tahun saja dia untuk menjadi seorang miliarder.
Dan dengan total kekayaan 30,1 miliar dolar Amerika Serikat.
Nah, kalau Anda melihat ini umur di sini adalah usia di mana mereka mendapatkan miliar dolar pertamanya.
Miliar dolar pertamanya.
Ma Huateng, pendiri Tencent ini mendapatkan miliar dolar pertamanya pada usia 25 tahun.
Kemudian Jack Ma pada usia 35 tahun.
Kemudian Hulkayan pada usia 40 tahun.
Dan juga Li Ka-shing pada usia 8 tahun.
Dan juga Li Xiaoqi ini pada usia sekitar 30 sampai 35 tahun.
Ya, Li Xiaoqi ini adalah konglomerasi dari GBN di Tiongkok.
Ini konglomerat di bidang perhotelan begitu yang ada di Tiongkok dan juga properti.
Nah, ini adalah lima teratas dari Asia.
Selanjutnya kita lihat siapa-siapa saja miliarder dunia yang pastinya nama-namanya sudah sangat akrab di telinga Anda.
Yang kemudian menjadi orang-orang terkaya.
Kita punya 10 daftarnya dan juga berapa jumlah kekayaannya dan juga berapa tahun dan juga saat usia berapa mereka menjadi seorang miliarder.
Kita lihat ini dia data-data 5 teratas dan juga 5 terbawah.
Ini kita urutkan dari peringkat ke-10 begitu ya.
Di peringkat ke-10, di urutan ke-10 ada Larry Ellison.
Dia butuh waktu untuk menjadi miliarder sekitar 9 tahun.
Total kekayaannya saat ini sudah mencapai 62,5 miliar dolar Amerika Serikat.
Begitu, ini dicapai dalam waktu 9 tahun.
Dari Larry Ellison ini sendiri kalau kita ketahui dia merupakan pendiri dari Oracle.
Oracle perusahaan yang bermain dengan database begitu ya.
Jumlah kekayaannya saat ini sebesar 883 triliun rupiah jika kita rupiahkan.
Selanjutnya kita punya nama Mark Zuckerberg.
Siapa yang tidak tahu Mark Zuckerberg, ini pendiri dari Facebook.
Dari perusahaan-perusahaannya Facebook, kemudian juga mengakuisisi bagaimana WhatsApp juga dan juga Instagram begitu ya.
Ini Mark Zuckerberg saat ini sudah mengantongi kekayaan sekitar 880.
Mark Zuckerberg sama-sama kita ketahui ya.
Ia memulai mendirikan Facebook pada saat masih di kampus atau di bangku kuliah.
Begitu dengan teman-temannya untuk mengkoneksikan para mahasiswa-mahasiswa.
Namun sekarang aplikasinya Facebook menjadi media sosial nomor satu di dunia dengan jumlah pengguna terbanyak.
Selanjutnya ada Michael Bloomberg.
Atau dari Bloomberg LP.
Ini konglomerasi multimedia ya.
Jadi bermain di bidang media.
Banyak sekali dari mulai media cetak, elektronik, dan juga online begitu.
Michael Bloomberg saat ini memiliki kekayaan 55,5 miliar dolar Amerika Serikat.
Ini atau setara dengan 784 triliun rupiah.
Dan Michael Bloomberg ternyata dengan dalam membangun bisnisnya.
Ini butuh waktu 7 tahun untuk mendapatkan 1 miliar US dollar pertamanya.
Selanjutnya ada Larry Page.
Larry Page butuh waktu 1 tahun saja pada usia 20 tahun, pada 20 sampai 25 tahun.
Begitu cukup muda usianya ya.
Baru 20 sampai 25 tahun sudah bisa mendapatkan 1 miliar dolar Amerika Serikat.
Kemudian memiliki total kekayaan 50,8 miliar dolar Amerika Serikat.
Ini atau setara dengan 717 triliun rupiah.
Larry Page sendiri ini.
Adalah CEO dari, tebak apa?
Alfabet, benar sekali.
Alphabet ini adalah induk perusahaan dari Google.
Kemudian di bawah Larry Page ada Sergey Brin.
Jadi Sergey Brin ini dari Rusia.
Tidak lain, tidak bukan.
Dia adalah rekanan dari Larry Page.
Sama-sama pendiri dari Alphabet atau Google.
Saat ini hartanya tidak jauh berbeda.
Larry Page sekitar 703 triliun rupiah.
Jadi dia saat ini menjabat sebagai President of Technology dari Google.
Sehingga kalau kita lihat di sini harta kekayaan ini tidak jauh berbeda.
Dari Larry Page atau CEO dari Alphabet ini sendiri.
Selanjutnya kita ada 5 nama teratas.
Yang pertama ada.
Ini rata-rata semuanya dari Amerika Serikat.
Kalau kita lihat di sini hanya Amancio Ortega ini dan juga dari Carlos Slim.
Ini ada dari Amerika Latin juga.
Amancio Ortega ini dari Spanyol.
Jeff Bezos saat ini harta kekayaannya sebesar 131 miliar dolar Amerika Serikat.
Perjalanan Jeff Bezos ini memang sangat menarik.
Kalau kita ketahui sama-sama pendiri dari Amazon yang saat ini menjadi orang terkaya di dunia.
Saat ini meninggalkan satu orang janda Bezos.
Kalau misalnya kita recall apa yang sedang terjadi kasus saat ini.
Perceraian dia dan juga istrinya.
Dan Jeff Bezos ini jumlah kekayaan 131 miliar dolar Amerika Serikat ini.
Ini setara dengan 136 triliun rupiah.
Ini hampir 2.000 triliun rupiah lebih.
Begitu maksud saya.
Dan juga ini adalah pendiri.
Jeff Bezos butuh waktu 3 tahun pada usia 30 tahun.
Ini untuk menjadi atau mengantongi miliar dolar pertama olehnya.
Diawali dari mendirikan Amazon di garasi rumahnya.
Amazon pada awalnya hanyalah toko buku online.
Begitu saat ini Amazon sudah menjadi retail online nomor satu bisa dikatakan di dunia.
Selanjutnya ada Bill Gates.
Berbicara soal Bill Gates sendiri, ini cukup unik.
Perjalanannya, Bill Gates sempat tidak menyelesaikan kuliahnya di Harvard University.
Namun dia kemudian keluar dan juga mendirikan Microsoft.
Microsoft yang kemudian menjadi perusahaan software atau perangkat lunak nomor satu di dunia.
Saat ini Bill Gates mempunyai kekayaan 96,5 miliar dolar Amerika Serikat.
Dan juga Bill Gates ini butuh 6 tahun kemudian untuk mengembangkan Microsoft untuk menjadi software.
Dan mengantongi miliar dolar pertamanya.
Dan kemudian juga Bill Gates ini.
Sempat juga ada kasus dengan Android begitu ya.
Microsoft atau Windows sempat mengeluarkan sistem operasi untuk smartphone.
Namun ternyata disalip keberadaannya oleh Google Android.
Selanjutnya ada Warren Buffett, Oracle of Omaha begitu.
Atau orang juga para investor menjulukinya sebagai peramal dari Omaha.
Jadi peramal dari Omaha ini cukup menarik perjalanan Warren Buffett sebagai investor.
Kenapa dia dikatakan peramal?
Karena memang banyak sekali investasi-investasi yang dilakukan oleh perusahaan Warren Buffett sendiri.
Ini Berkshire Hathaway nama perusahaannya.
Berkshire Hathaway ini banyak sekali berinvestasi di perusahaan-perusahaan.
Dan kemudian menelurkan juga raksasa raksasa ekonomi.
Salah satunya kita atau beberapa perusahaan di antaranya ada Coca Cola.
Ini juga diinvestasi oleh Warren Buffett.
Kemudian juga ada American Express.
Bank American Express dan juga Apple saat ini juga diinvestasi oleh Berkshire Hathaway.
Selanjutnya ada Carlos Slim.
Carlos Slim ini adalah pendiri perusahaan telekomunikasi Telco.
Telco dari Meksiko.
Tadi saya katakan Amerika Latin begitu ya.
Ini dia butuh waktu sekitar 4 tahun untuk mendapatkan miliar dolar pertamanya.
64 miliar dolar Amerika Serikat.
Ini setara dengan 904 triliun rupiah.
Dan ada juga Amancio Ortega.
Amancio Ortega tadi saya sempat katakan ini adalah pendiri retail saat ini yang mungkin Anda gemari.
Begitu ya, retail Zara.
Berasal dari Spanyol.
Dan saat ini dia sudah mempunyai kekayaan 62,7 miliar dolar Amerika Serikat.
Atau ini setara dengan

Nah, butuh waktu 11 tahun begitu untuk membangun bisnisnya Zara.
Dan juga kemudian mengantongi miliar dolar pertama mereka.
Kemudian negara-negara mana saja kemudian yang banyak menyumbangkan para miliarder-miliarder di dunia?
Ini tercatat ada 5 teratas.
Austria, Meksiko, Afrika Selatan, India, dan juga Tiongkok.
Berapa waktu yang dibutuhkan rata-rata untuk di Austria?
Pengusaha atau miliarder di Austria ini rata-rata mendapatkan miliar dolar pertama mereka.
Di 3 tahun usaha mereka dibangun.
Kemudian juga Meksiko di 4 tahun.
Afrika Selatan di 5 tahun.
India 4,5 tahun.
Kemudian Tiongkok 6,5 tahun.
Dari sini kita bisa sama-sama mungkin belajar ya.
Memang saat membuat usaha tidak bisa langsung sukses.
Tapi harus ada proses terlebih dahulu yang dijalankan.
Harus mencari investor dengan baik.
Begitu, seperti saya juga sempat kemarin mempresentasikan tentang brand awareness.
Dan juga menyebabkan brand equity.
Sehingga memberikan nilai yang sangat besar begitu ya.
Ini hanya orang terkaya saja.
Kita belum kurasi bagaimana jumlah kekayaan perusahaan-perusahaan mereka.
Tapi untuk miliarder-miliarder ini.
Itu dia tadi sektor-sektor yang menyumbang miliar dolar bagi para milioner di dunia.
Dan juga berapa waktu yang mereka butuhkan.
Dan ini semoga bisa menginspirasi kita semua.
Tidak hanya saya tapi.
Juga Anda pemirsa di rumah ini untuk menjadi miliarder-miliarder selanjutnya di dunia.